Pasangan suami istri asal Pasuruan, Jawa Timur mendirikan sekolah luar biasa gratis bagi anak-anak berkebutuhan khusus.
Ya, berkat perjuangan keduanya ini, puluhan anak-anak berkebutuhan khusus kini kembali bisa meretas asa untuk menggapai cita-cita mereka.
Ini adalah sekolah luar biasa Bhinneka di Kelurahan Glanggang, Kecamatan Beji, Pasuruan, Jawa Timur.
Sekitar 48 anak berkebutuhan khusus mendapatkan pendidikan layaknya sekolah formal di sini.
Penyandang tunagrahita, tunarungu, tunadaksa, hingga anak hiperaktif mendapatkan pendidikan mulai dari tingkat taman kanak-kanak hingga sekolah menengah atas.
Semuanya diberikan secara cuma-cuma alias gratis.
Meski tanpa biaya, di sekolah ini 13 orang pengajar setia membimbing para siswa. Yaal.
Tak hanya membaca, berhitung dan menulis, pendidikan agama tak lupa diberikan setiap harinya.
Kalau untuk pelajaran sehari-hari, saya kira sesuai dengan kurikulum.
Karena kita walaupun anak berkebutuhan khusus itu kurikulumnya itu sama.
Cuman versinya beda, lebih rendah mungkin dengan anak-anak lainnya.
Seperti biasa, Mas, pelajarannya juga seperti anak-anak reguler.
Pendidikan di sekolah luar biasa Bhinneka ada atas kerja keras pasangan suami istri Umar dan Salma.
Prihatin melihat banyaknya anak berkebutuhan khusus yang diabaikan pendidikannya.
Sejak tahun 1995, Pasutri dengan dua anak ini berjuang mendirikan sekolah bagi anak-anak berkebutuhan khusus.
Mereka bahkan mencari sendiri anak-anak untuk diajak bergabung dan belajar di sekolahnya.
Di awal berdiri, hanya 9 siswa yang menimba ilmu di SLB Bhinneka.
Lambat laun, dengan perjuangan dan keyakinan, jerih payah Umar dan Salma pun membuahkan hasil.
Ya, walaupun membutuhkan perjuangan panjang dengan tidak seperti sekolah normal.
Sekolah normal kan anak datang ke lembaga.
Tapi kita menjelajah.
Menjelajah bagaimana agar.
Anak-anak yang berkebutuhan khusus itu juga sekolah.
Kalau sukanya juga banyak, melihat anak-anak gimana ya.
Melihat anak-anak kelucuannya.
Kan anak-anak gini tuh apa nggih, bisa jadi pelipur gitu.
Umar dan Salma berharap para orang tua yang memiliki anak berkebutuhan khusus.
Tetap memperlakukan buah hatinya sebagai insan normal yang berhak bergaul, belajar, dan meraih.